Dan untuk membuat acara yang akan memperkenalkan budaya dan masyarakat Indonesia ke masyarakat Australia.
Semakin malam, hawa di sekitar Jalan Cipaganti semakin dingin.
Ataupun mungkin kita beberapa vaskes kerjasama dengan TNI, Polri.
Dia akan merasa terbawa ke suasana ilahiyah juga.
Salah satunya ada aloe emodin, kemudian ada hidroksialoin yang itu punya sifat antioksidan.
Yang ternyata Ibu Sri juga, ya kalau boleh saya mengatakan terlena dengan apa yang saya paparkan di sana.
Namun saat ini polisi belum melakukan penahanan terhadap ketiganya.
Apalagi dengan hadirnya banyak sultan sultan baru yang harusnya dijaga, jangan sampai mereka kapok.
Tapi kalau sekarang ketika anaknya izin ke orang tuanya, mah mau ke TBM.
Oh. Sama kayak gua, Chen, berarti Chen.
Jadi ada komunitasnya sendiri.
Untuk memastikan bahwa benar benar bisa dijalankan dengan baik ini sistem zonasinya?